Mau gak ketemuan besok kalau kamu gak sibuk?
Kedua-duanya kemarin ada di Pandora Cafe bersama ibu.
Salah satunya yang memerintahkan saya untuk membakar rumah makan di Jalan Sumbawa, Bu.

Din.
Apa sudah nggak ada kata maaf yang tersisa buat saya?
aku mau cendiri
Aku mau sendiri, Mas.
Karena ini terlalu menyakitkan buat aku.
Ternyata laki-laki yang aku percaya.
Laki-laki yang aku cintai.
Pernah berusaha untuk membunuh papa.
Apa sudah nggak ada cara?
Tapi gak semudah itu, Mas, untuk lupain semua masalah.
Hati aku sakit, Mas.
hati aku sakit mas
Aku lagi males deh.
Kayaknya benar dugaan gue.
Andin lagi ada masalah.
Tadi gue tanya Om Surya.
Mungkin masalah keluarga yang cukup besar.
Kesian Andin.
Erick kok belum ngabarin gue ya soal berkasnya Mbak Andin?
Mungkin emang belum dapat kali ya.
Mending gue mandi dulu deh.
Aduh nih susu coklatnya. Nanti, jangan, jangan pakai tangan. Jangan, pakai tisu, pakai tisu. Ah, anak pinter.
Papa mana, Oma? Kok gak ikut sarapan lagi?
Kemarin juga enggak.
Mungkin papa masih di kamarnya.
Yaudah, kalau gitu Oma.
Samperin papa ya ke kamarnya ya.
Ajakin sarapan ya.
Kamu tunggu sini sama Ncus ya.
Makan yang banyak ya.
Udah 3 hari ini sikapnya Pak Bos juga jadi dingin banget.
Aduh, ini apa ada hubungannya ya sama Andin?
Gue juga belum dapat kabar lagi dari Andin semenjak malam itu.
Sarapan bareng yuk.
Sudah nggak pernah sarapan bareng.
Aku gak lapar.
Lagi pula pagi ini aku udah meeting pagi.
Aku berangkat ya.
Mama gak tahu kamu ada masalah apa sama Andin.
Jangan rusak badan kamu.
Jangan rusak tubuh kamu.
Kamu berangkat pagi-pagi sekali.
Pulang larut malam.
Bahkan menjelang subuh.
Dan kamu gak pernah sarapan.
Dan mama tahu kamu di kantor juga makannya enggak.
Gak pernah benar.
Jangan kamu pikir mama gak tahu.
Kamu sengaja sibukkan diri kamu.
Dengan kerja, kerja, dan kerja.
Hanya supaya kamu gak selalu memikirkan Andin.
Apa sebenarnya yang tengah terjadi?
di antara kamu dan andin
Sa, ada telepon, Sa.
Ini kan Erik yang pengacara kemarin.
Aku angkat aja deh.
Elsa kan lagi mandi.
Saya dengan Nino.
Ada yang bisa dibantu?
Oh, begini Pak Nino.
Waktu itu Elsa meminta saya untuk.
Beri pengantar supaya bisa.
Saya tidak tahu apa Elsa ada cerita ke Anda atau tidak.
Memang kita rencananya ingin.
Berkas salinan itu. Apa sudah dapat?
Justru itu, Pak, saya menelpon.
Mau meminta maaf karena saya.
Nggak bisa dapetin akses salinan berkas.
Perkara Bu Elsa. Karena udah ada yang
Lebih dulu meminta dari pengacara lain.
Saya nggak tahu siapa, yang jelas.
Orang tersebut ada hubungan keluarga dengan Bu Andin.
Memeriksa berkasnya Andin.
Selain aku dan Elsa.
Terima kasih ya.
Tadi telepon dari siapa?
Yang nelfon si pengacara.
Katanya dia udah coba untuk.
Mengakses berkas salinan.
Di pengadilan tapi.
Ternyata sudah ada yang.
Dia nggak bisa dapat.
Dia bilang dia juga nggak tahu, tapi yang pasti.
Orang yang punya hubungan keluarga.
Kalau anggota keluarga.
Apa mungkin Aldebaran?
Sepengetahuan aku, yang bisa memeriksa berkas.
Hanya anggota keluarga yang ada hubungannya.
Dengan sang korban.
Sedangkan Aldebaran pada saat itu terjadi.
Bukan siapa siapanya Andin.
Jadi dia nggak bisa minta akses.
Untuk berkas.
Baju-baju udah semua.
Tiket juga udah.
Apalagi ya yang belum.
Iya, aku belum pamit sama Tante Rosa.
Apa nanti aku pamit ke rumahnya aja ya?
Sebelum ke bandara.
Sekalian aku pamit sama.
Andin dan Al.
Kan katanya kemarin mereka udah baikan tuh.
aku berangkat ya
Kayak bentar lagi juga nyampe.
Andin kuat sekali ya, Pak.
Setelah masalah yang kemarin.
Dia masih aja tetap aktivitas.
Dia masih ngajar.
Seperti kayak nggak ada apa-apa.
Enggak, Ma, itu bukan kuat.
Andin itu sangat terpukul, Ma.
Cuma dia nggak punya pilihan lain selain.
Yang Papa khawatirkan cuma satu.
Mau sampai kapan?
Andin berusaha kuat.
Seperti ini, Ma.
untuk yang lagu
semua yang tahu
kau tak ketawa
sebuah rakyat workaholic
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Selamat pagi, Om.
Selamat pagi, Rafael. Ada apa?
Gini Om, saya mau kasih kabar ke Om.
Saya sudah mendapatkan izin.
Untuk datang ke pengadilan negeri.
Untuk dapat salinan berkas perkaranya Andin, Om.
Nanti sore saya mau ke sana, Om.
Semoga ada titik terang ya.
Om sama Andin sangat berterima kasih sama kamu.
Maaf ya udah ngerepotin.
Saya senang ngelakuin ini untuk Andin.
Nanti saya kabarin lagi ya perkembangannya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi Rafael itu kan sekarang sama-sama seperti Andin.
Jadi dosen di Pelitanusa.
Dan Rafael udah tahu tentang masa lalunya Andin.
Dia udah tahu Andin pernah dipenjara karena pembunuhan.
Dia sama seperti papa, dia nggak percaya bahwa Andin tega dan sanggup melakukan hal keji seperti itu.
Dia mau membersihkan nama baiknya Andin.
Dia mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Tadi dia sempat kasih tahu bahwa dia udah dikasih tahu sama pengacara yang dia hire.
Bahwa sang pengacara sudah mendapatkan salinan kopi dari pengadilan negeri.
Jadi nanti sore dia akan ambil berkas itu.
Baik Rafael ini anaknya baik.
Ya, semoga dengan cara ini Andin bisa mendapatkan keadilan ya.
Karena papa masih yakin papa.
Dalam hati papa, papa yakin Andin tidak bersalah, Ma.
Sampai detik ini.
Aduh, gawat. Ini bahaya buat Elsa.
Kalau Rafael dan Papa menyelidiki kasus ini lagi.
Cepat atau lambat, semuanya bisa terbongkar.
biar saya yang gini aja pak
Saya berhak atas Andin, Pak.
Saya tahu kamu suaminya.
Pahami Andin juga.
Andin sudah sangat terluka sama kamu.
Jangan ganggu dia dulu.
Pak, saya mau bicara sama Andin.
Kasih saya kesempatan untuk jelasin semuanya.
Jangan memaksakan kehendak kamu, Al.
Yang Andin butuhkan sekarang adalah ruang.
Ruang untuk menenangkan diri.
Bukan pembelaan diri kamu.
Papa khawatir kalau kamu memaksakan terus.
Andin akan depresi.
Seperti mama kamu.
Ini udah lewat berapa hari.
Pasti Andin udah lebih tenang.
Gue harus temuin Andin.
Gue harus bicara sama Andin.
Andin di kampus.
Gue ke sana sekarang.
Nih, ada paket online shop.
Sama surat buat Pak Bos.
Udah ya, gua balik kali ke pos.
Cepet juga nyampein paket.
Lipen setip gue udah sampe.
Kok Pak Bos dapat surat dari pengadilan agama?
Ini kenapa kepalaku tiba-tiba pusing ya?
Dan aku mual lagi.
Aku gak boleh sakit, aku harus kuat.
Aku bisa jalani hari-hariku dengan baik.
Walaupun tanpa masalah.
Ya Allah.
Ini kenapa aku makin pusing ya?
Nafas aku juga sesak banget ini ya Allah.
Din, saya mau belajar percaya sama kamu, Din.
Saya mau percaya kalau kamu bukan pembunuh Roy.
Din, lo kenapa nih?
Mau gak ketemuan besok?
Kalau kamu gak sibuk.
Kedua-duanya kemarin ada di Pandora Cafe bersama ibu.
Yang memerintahkan saya untuk membakar rumah makan di Jalan Sumbawa, Bu.
Lo pasti belum sarapan ya?
Makan bareng gue di kantin.
Kali aja ada yang lo mau ceritain ke gue.
Saya di sini ingin menggugat cerai suami saya.
Andin masih di sini.
Apes banget hari ini. Padahal tinggal selangkah lagi aku bisa dapatin salinan dokumen itu.
Sekarang malah gagal.
Tapi katanya yang ambil pihak keluarga.
Oh iya, memang kita rencananya ingin memeriksa kembali berkas salinan itu.
Apa sudah dapat?
Justru itu, Pak. Saya menelpon mau meminta maaf.
Karena saya nggak bisa dapetin akses salinan berkas perkara Bu Elsa.
Karena udah ada yang lebih dulu meminta dari pengacara lain.
Saya nggak tahu siapa.
Yang jelas, orang tersebut ada hubungan keluarga dengan Bu Andin.
Apa Aldebaran ya?
Saya cuma pengen tahu.
Apa Anda yang mengambil berkas kasusnya Andin di pengadilan negeri?
Sekarang saya lagi menyelidiki soal kasus pembunuhannya Andin dulu.
Tapi dari pengacara mengatakan berkas di pengadilan itu sudah diambil oleh pihak keluarga.
Apakah keluarga yang dimaksud ini Anda?
Ada yang ngambil berkas perkara Andin. Siapa?
Gue akan cari tahu siapa yang ngambil berkas perkara Andin.
Tapi sekarang gue harus susul Andin dulu.
Berarti bukan Al.
Apa jangan-jangan Papa Surya? Assalamualaikum warahmatullahi.
Apa betul papa yang meminta berkasnya Andin ke pengadilan negeri lewat pengacara, Pak?
Sebaiknya kamu gak usah ikut campur, ya Nok.
Kok ikut campur, Pak?
Kan papa sendiri yang bilang.
Kalau aku mau menyelidiki, menyelidiki aja sendiri.
Sekarang aku mau nanya sama papa.
Karena kata pengacara aku, ada pihak keluarga yang sudah mengambil berkasnya Andin di pengadilan.
Apakah itu papa?
Papa yang minta.
Dengan bantuan Rafael.
Rafael itu seniornya Andin waktu di kampus dulu.
Dan sekarang dia jadi dosen juga di Pelitanusa.
Sama seperti Andin.
Apa dia tahu soal kasusnya Andin, Pak?
Dia baru aja tahu.
Dan dia juga nggak percaya kalau Andin bisa melakukan hal seperti itu.
Makanya dia mau bantu untuk menyelidiki pembunuhan ini dan membersihkan namanya Andin.
Aku benar-benar sangat malu.
Seniornya Andin waktu kuliah aja dengan yakinnya berkata.
Kalau Andin sama sekali nggak bersalah.
Kenapa dulu aku tidak berpikir seperti itu?
Kenapa baru sekarang?
Baru sekarang aku ada keinginan untuk mencari tahu.
Jadi Papa tegaskan kamu ya, Nok.
Kamu jangan ikut campur lagi.
Tapi untuk yang satu ini, aku akan tetap menyelidiki soal kasusnya Andin.
Sekali lagi aku ucapin terima kasih, Pak.
Aku harus ke sana.
Papa lagi nyelidikin kasusnya Andin.
Ditemenin sama temen lamanya Andin itu namanya Rafael.